Untuk kesekian kali, Rizal Ramli kembali berambisi untuk maju sebagai calon presiden.
Mantan Menko Perekonomian dan Menko Maritim di kabinet dua presiden berbeda ini.
Sejak 2009 selalu menggadang-gadang diri untuk ikut bertarung dalam bursa pencapresan.
Namun pada Pilpres 2009 dan 2014, ia gagal ikut ambil bagian karena tidak ada partai yang mengusung.
Satu lagi sosok yang banyak dibicarakan dalam bursa calon presiden kali ini adalah Gatot Nurmantyo.
Kendati belum memiliki kendaraan politik yang jelas.
Mantan Panglima TNI ini di banyak kesempatan sudah menyatakan diri siap menjadi calon presiden.
Saya katakan bahwa saya sekarang sipil, mempunyai hak yang sama, hak dipilih dan hak memilih.
Sekali lagi kalau Republik ini memanggil dan rakyat menghendaki itu jadi presiden, saya siap menjadi presiden.
Seorang pengusaha bernama Sam Aliano bahkan telah memasang iklan dirinya sebagai calon presiden di beberapa lokasi di ibu kota.
Meski namanya selama ini tak pernah disebut dalam bursa calon presiden.
Di berbagai baliho iklan, Sam mencantumkan sejumlah janji politik.
Seperti Indonesia bakal bebas hutang dan dia bakal memberikan umrah gratis.
Analis politik dari Saiful Mujani Research and Consulting, Jayadi Hanan menilai.
Deklarasi para capres non-partai ini merupakan upaya untuk memperkenalkan diri kepada masyarakat.
Dan meningkatkan peluang dipilih menjadi calon wakil presiden.
Kalau memang betul bahwa tokoh yang mencoba menampilkan diri di masyarakat ini memang berminat untuk menjadi calon presiden.
Maka ya boleh, itu tidak apa-apa, namanya juga usaha kan.
Cuman kesempatannya sekarang itu kan lebih terbatas.
Kenapa? Karena untuk menjadi capres itu harus melalui partai politik.
Jadi kalau orang di luar partai.
Kemudian memperkenalkan diri sebagai capres.
Maka paling jauh yang kita bisa lihat adalah dia berusaha meningkatkan posisi tawarnya di hadapan partai politik atau calon presiden yang sudah ada. Karena
Jayadi juga menambahkan, memperkenalkan diri memanfaatkan ruang publik seperti spanduk atau iklan.
Kendati efektif untuk memperkenalkan diri, sebenarnya kurang berpengaruh pada peningkatan elektabilitas seorang calon.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Nah, tadi kan Bang Riko sudah kalau bahasa Jawanya membelejeti itu banyak nama calon-calon.
Yang kemudian masuk bursa, ada yang naik karena banyak baliho-baliho atau kampanyenya.
Atau media kampanyenya, ada juga yang semakin lama makin menurun.
Tapi saya nggak tahu nih, apakah orang ini masuk dalam salah satu radarnya Median.
Apa ternyata luput juga dari radar?
Ada orang yang belakangan ini di ibu kota Jakarta lumayan terkenal, Bang.
Karena baliho dan spanduknya ada di mana-mana.
Saya akan undang ini orang yang katanya akan jadi bakal calon presiden 2019. Ada.
Silakan sini Bang Sam, halo.
Apa kabar? Ini dia.
halo bang sam selamat malam
Terima kasih sudah datang. Oke.
Kita akan membahas apa yang membuat orang di sebelah saya ini.
Mungkin banyak dari Anda yang belum terkenal, belum kenal.
Tapi apa yang membuat beliau ini begitu nekat?
Kita memasang baliho di mana-mana. Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetap bersama kami.
Nah, sudah ada di tengah-tengah kita ada Bang Sam Aliano.
Yang di mana-mana mungkin ada warga Jakarta dan sekitarnya.
Sering juga melihat wajah beliau ada di banyak sekali tempat.
Di baliho-baliho dan spanduk-spanduk.
Bang Sam Aliano, Anda ini saya mau tanya pertanyaan mewakili banyak orang ya.
Anda ini nekat atau realistis atau punya ambisi apa sih sebenarnya?
Gimana ceritanya Anda bisa nekat jadi calon presiden itu di mana mana?
Itu bukan nekat.
Ini saya benar mau jadi presiden.
Karena kalau kita lihat sekarang saat ini.
Indonesia, rakyat Indonesia, Gabosen Prabowo Jokowi.
Kita lihat ini, saat ini banyak-banyak yang ada Indonesia berantem.
Gara-gara dua tokoh ini.
Jadi apalagi bilang.
2019 mau ganti presiden.
Jadi saya ini calon alternatif.
Dan saya ingin selesaikan berantem biar tidak ada konflik.
Tidak ada masalah lagi.
Dan Indonesia jadi lebih bagus.
Dan saya mau maju jadi presiden.
Ini serius atau bercanda ya, Bang Sam?
Karena biaya untuk masang spanduk-spanduk itu nggak murah loh.
Bang Riko aja mau masang spanduk gagal terus dia.
Saya demi rakyat saya siap untuk segalanya.
Karena ini saya ini bukan saya bicara.
Tapi memang saya ini lebih baik dari Prabowo Jokowi.
Nggak bilang saya jelekin mereka.
Tapi saya ini maksud lebih baik.
Udah keluar duit berapa kamu ngomong Bang Sam untuk bisa berkampanye dan mencalonkan diri seperti ini?
Demi rakyat ini nggak ada apa-apanya.
Dan saya udah pesan untuk keluar kota juga.
Jadi tidak hanya di Jakarta?
Saya mau ajak Bang Riko untuk melihat salah satu spanduk ini karena memang spanduknya lumayan catchy dan cukup.
Apalagi jargon-jargonnya cukup mencengangkan.
Saya minta ditampilkan salah satu contoh.
Balihonya, tampilan kampanyenya mungkin ada di belakang kita sih sebenarnya itu ada.
Oke, Bang Riko harus pindah sedikit. Nah,
Indonesia bebas utang, Indonesia bubar hari kiamat, dan umroh gratis per satu orang.
Nah itu ini maksudnya gimana Indonesia bebas utang, Indonesia bubar hari kiamat, umroh gratis per satu orang tuh?
Ini adalah janji-janji saya kepada rakyat.
Hutan Indonesia dan umrah gratis kepada seluruh rakyat.
Dan serta lagi ini saya ini membuktikan kepada dunia bahwa kebebasan berwarga negara adalah hak mutlak yang dimiliki setiap orang.
Bebas hutang itu bayar utangnya pakai uang Anda sendiri?
Ya, tunggu nanti lihat.
Setelah saya jadi presiden.
Nah, ini bubar hari kiamat, oke lah itu.
Umroh gratis per satu orang itu maksudnya Anda ingin mengumrohkan setiap orang Indonesia?
Untuk seluruh rakyat Indonesia.
Duitnya siapa?
Jadi presiden.
Bang Riko, Anda ngelihat bagaimana nih orang-orang seperti Bang Sam yang tiba-tiba di luar radar survei di mana-mana, spanduknya ada di mana-mana.
Jadi begini, kalau di dalam survei yang kami lakukan itu kan memang ada pertanyaan yang tadi saya sempat sebutkan di awal.
Apakah Anda, apa namanya, menurut Anda apakah sebaiknya Pak Jokowi maju terus menjadi presiden atau digantikan oleh orang lain atau tidak?
nah kita lihat ada slide nya di atas slide nya
boleh boleh kita lihat slide nya
Tampilkan dulu ya slide-nya.
Apa namanya, survei median, kita kembali ke survei median, kita kembali ke laptop.
Nah, ini dia.
Jadi kalau kita tanya, menurut Anda apakah 2019 nanti sebaiknya Pak Jokowi lanjut mimpin atau digantikan oleh tokoh lain?
Itulah Pak Sam inilah termasuk di dalamnya kan gitu.
Oke, justru mayoritas menginginkan Jokowi. Yes.
Walaupun ini sangat ini ya, walaupun sangat tipis ya.
Tetapi maksud saya begini, ini sebenarnya versi lain, Pak Sam ini adalah versi lain dari apa itu namanya hashtag ganti presiden.
Artinya begini, kalau saya melihat ada semacam keberanian begitu ya.
Yang mungkin saya sendiri juga tidak.
Tahu Pak Sam ini apa namanya, apa latar belakangnya, asal usulnya datang dari mana.
Tapi kemudian mendeklar bahwa ya Pak Jokowi bagusnya lawan saya aja kan begitu. Jadi.
Jadi sampai pada titik seperti itu gitu.
Ada orang seperti Pak Samin yang berani nantang Pak Jokowi.
Nanya sesuatu nggak sama beliau nih?
Jangan. Saya mau nggak mau ambil pekerjaannya Gus. Oke.
Tapi Anda asal usulnya dari mana, Pak Sam?
Akhirnya kemudian memutuskan saya calon presiden.
Anda kan mungkin selama ini belum beredar.
mungkin selama ini belum beredar dalam apa namanya politik indonesia gitu
Masalah asal usul.
Kalau kita lihat beberapa hari lalu, ada pihak-pihak ini menjatuhkan saya.
Elektabilitas saya dan ini membunuh karakter saya.
Dengan kata ini boleh, ini orang asing.
Saya tetap sabar, semangat.
Saya ini tidak khawatir.
Saya ini tetap tidak takut dan tidak gentar dengan lawan calon presiden lainnya.
Karena kita semua memiliki kesempatan yang sama.
Apalagi ini saya ini emang saya warga keturunan.
Tapi ini saya warga negara Indonesia.
Dan saya bangga menjadi warga negara.
Ini saya bisa tunjukkan kepada pemirsa ya.
Ini KTP saya sebagai tanda ini saya warga negara Indonesia.
Jangan ada yang fitnah atau membilang saya ini orang asing atau yang lain-lainnya.
Pak Sam, tapi kan kalau untuk maju jadi calon presiden itu kan harus punya langkah-langkah politik yang realistis.
Ini kan kita masih memakai kendaraan partai politik.
Anda kalau langkah langkah yang untuk menuju ke sana selain mengkampen diri Anda dengan alat alat peraga kampanye apa lagi?
Pertama rahasia, saya nggak mau cerita dulu sekarang ya.
Jangan banyak rahasia. Rahasia itu harus.
Politik itu rahasia. Nggak, bagaimana orang mau tahu kalau Anda banyak rahasia gitu?
Ya, rahasia karena gini.
Kalau sekarang kita lihat, kalau saya hadapi sama orang Pak Riko sebagai Surveyor.
Saya jelas, saya akui saya kalah dan saya elektabilitas saya paling rendah.
Tapi ini saat ini loh.
Tapi tunggu nanti berapa bulan saya elektabilitas saya akan naik.
Dan saya akan kalahkan Jokowi.
Strategi Anda apa tuh?
Saya kalahkan Jokowi strategi saya. Oke. Iya.
Karena saya ingin jadi presiden.
Janji-janji saya kepada rakyat harus saya tepati.
Termasuk mengumrohkan gratis dan juga membebaskan Indonesia dari utang ya.
Meskipun kita belum tahu duitnya dari mana itu ya.
Pak, kita lihat.
Selama ini kita 5 tahun ya.
Ini kita udah hampir 5 tahun loh.
Indonesia berantem gara-gara dua tokoh ini.
Jadi saya alternatifnya mau ganti MPR, semua selesai masalah, tidak ada.
Calon lain selain Anda bukan alternatif.
Orang-orang seperti Gatot Nurmantyo, orang-orang seperti Anies Baswedan yang banyak masuk radar.
Orangnya hatinya damai.
Kalau yang lain mungkin ya mencari masalah atau mencari konflik ini.
Jadi ini saya ingin selesaikan permasalahan yang ada di Indonesia.
Dan saya ini calon yang terbaik lah.
Saya ini terbaik.
Dan lebih baik dari Jokowi dan Prabowo.
Kita nanti juga akan tanya langkah politik ya.
Bang Riko ada komentar lain?
Ini mungkin saya tarik pikiran yang agak jauh sedikit ya.
Jadi kita ingat ya.
Salah satu hal penting yang membuat seorang pemimpin bertahan itu adalah karisma di mata rakyatnya.
Nah, jadi kalau saya ingat dulu.
Pada masa Pak Soeharto ya.
Pada masa Orde Baru.
Itu orang berbisik-bisik tentang Pak Harto aja.
Itu tidak berani begitu ya.
Boro-boro mau menantang ke depan begitu ya.
Kalau kita lihat juga di negara negara yang pemimpinnya itu sangat kuat begitu ya.
Jadi bahkan untuk boro boro mengkritik secara terbuka.
Bahasa sederhananya ngobrol di warung kopi saja tidak berani.
Nah, beliau ini muncul ke permukaan menurut saya itu.
Walaupun itu adalah bunga-bunga dari apa namanya bunga-bunga pilpres gitu lah mungkin ya.
Cerita-cerita seru di balik pilpres.
Tapi menurut saya ada message yang mungkin harus diperhatikan oleh Pak Jokowi.
Pada saat yang sama kok ada orang yang mungkin sederhana.
Kita tidak tahu asal dari mana.
Tiba-tiba berani menantang orang sekelas beliau begitu ya.
Karena kan bayarnya mahal itu.
Ini saya istilahnya kan ada orang baru tiba-tiba apa namanya naik ring tinju berani nantang Mike Tyson kan begitu.
Tapi menurut Anda dengan hanya mengiklan mengiklan kemudian membuat apa namanya sensasi gitu ya dengan mengiklankan diri gitu.
Apakah ini bisa membuat orang seperti Pak
Pertanyaan sederhana buat Pak Sam. Pak Sam.
Berapa jumlah provinsi di Indonesia, Pak?
Berarti sudah menyiapkan berapa baliho itu?
Jumlah kabupaten kota?
Tapi ini ada sama agen sebenarnya.
Karena itu sudah lumayan.
Ada berapa puluh miliar lah.
Rencana itu uang Anda sendiri?
atau ada investor yang kemudian membantu anda dengan
Insya Allah saya semua lakukan yang sendiri.
Dan ini fantastis.
Perlu dana cukup luar biasa.
Demi janji saya lah.
Jika kemudian Bang Sam ini orang seperti Bang Sam, mungkin ada banyak sekali orang-orang yang punya uang banyak seperti Pak Sam gini.
Kemudian ingin maju dalam gelanggang.
Paling tidak supaya menaikkan bargain position gitu ya.
Itu menurut Anda masih bisa punya peluang nggak?
Atau memang ini hanya bunga-bunga saja sampai akhir pun akan menjadi bunga?
Memang kita harus tunggu ya.
Jadi total jumlah kota dan kabupaten di Indonesia itu kan hampir sekitar 500-an ya.
Nah, itu Anda bayangkan ini jadi bukan hanya 500 kali satu baliho.
Tetapi 500 kali sekian banyak kecamatan.
Sekian banyak kelurahan.
Nah, itu jumlahnya sangat sangat besar.
Sudah siapkan uang berapa, Pak Sam, untuk kampanye kali ini?
Sudah siapkan ada, kalau bicara di TV mungkin ada yang kaget lah.
Lumayan berapa tuh kira-kira?
Ada berapa T?
Ada berapa T?
Dan itu uang Anda sendiri ya?
Langkah politik Anda selain memasang kampanye?
Jadi presiden.
Bukan cuma kita aja, ini orang pajak juga nonton.
Anda akan mendekati partai politik berkomunikasi.
Laporan pajaknya berapa nih? Oke.
Kita akan lihat bagaimana langkah Pak Sam lagi nanti.
Apakah duit beberapa T-nya itu akan betul-betul berimplikasi pada tingkat popularitas.
Median akan mensurvei lagi dalam 2-3 bulan ke depan apakah nama Anda masuk radar paling tiga.
Nanti akhir bulan kita lihatlah ada nggak Pak Sam ini.
Saya akan jadi berapa bulan tingkat yang pertama.
Ya, saya kalahkan Jokowi insya Allah.
Oke, itu harapan dari Sam Aliano, bakal calon presiden yang kemudian nama dan wajahnya kita lihat dalam beberapa waktu terakhir ini di Ibu Kota Jakarta.
Terima kasih Bang Riko.
terima kasih pak assam
Mudah-mudahan silakan lanjut dengan proyek politik.
Saya mohon doa restu kepada seluruh rakyat Indonesia dan kalau takdirnya saya jadi presiden, saya ini benar-benar saya akan menjalani amanah ini kepada bangsa dan negara dan Indonesia.
Jadi lebih dari 1 triliun ya uang kampanye ya?
Ya, jangan bicara sekarang.
Baik, demikianlah layar pemilu terpercaya pada malam hari ini. Saya Budi Adiputro, selamat malam, sampai jumpa.
terima kasih pak assam
terima kasih pak assam